Seorang pengendara mobil menangkap tersangka yang akan mencuri kaca spion kendaraannya.
Insiden terjadi saat wanita ini melintas di Jalan RE Marta Dinata Ancol.
Pademangan, Jakarta Utara, Minggu siang.
Inilah tersangka begal kaca spion yang ditangkap korbannya di Jalan RE Marta Dinata Ancol.
Pademangan, Jakarta Utara, Minggu siang.
Mulanya, Devia yang mengendarai mobilnya sedang melintas di Jalan RE Martadinata.
Dari Tanjung Priok menuju pasar ikan.
Saat lalu lintas tersendat, tersangka tiba-tiba menghampiri kendaraannya.
Lalu berusaha mengambil kaca spion.
Devia membuka pintu, mengejar tersangka dan menangkapnya.
Pengendara lain yang mengetahui kejadian ini lalu menghajar tersangka hingga babak belur.
Anggota polisi yang tiba di lokasi mengevakuasi tersangka ke Mapolsek Metro.
Pademangan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Nah, dia gelantong itu spion saya ya kan.
Nggak dapat nih dia, lalu dia jatuh terseret mobil saya.
Nah, saya turun dari mobil sama anak saya.
Nah, terus saya kejar, dia sempat nyebrang, saya tarik dia langsung ke sini.
ombak yang nangkep ya tadi ya
Saya yang nangkep, saya nangkep sendiri.
Saya nabrak sendiri, Pak.